Pasti temuin kamu.
Sebentar lagi adik kamu akan lahir dan keluar dari telur ini.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sebaiknya kamu anterin Sinta pulang ya.
Mungkin dia mau istirahat, ya.
Yang mencoba membunuh Kak Sinta itu adalah Pak Nagraj.
Pak Nagraj itu kan orang baik, Pak.
Saya yang mau membunuh Sinta.
Karena Rama dan Sinta.
Hidup anak saya jadi menderita.
Kamu teror keluarga Rama.
Kamu teror keluarga itu.
Sampai Ningsih memaksa.
Rama menikahi Anjeli.
Maksud Bapak itu apa?
Dewi tidak akan pernah melakukan itu.
Ternyata Pak Nagraj itu orang yang jahat.
Atau saya akan membongkar siapa kamu sebenarnya.
ternyata panagraj itu orang yang jahat capac tor sing fisca
pengguna m kara
Tahu, kamu sudah siap kalau Wisnu mengetahui siapa kamu sebenarnya.
Bahwa kamu adalah siluman ular.
Aduh, ini bocah iki malah tidur di sini.
Seh, bangun.
Lah, malah tidur di sini.
Pura-pura pingsan, terus minta napas buatan.
Kayak waktu kita pertama kali bertemu.
Saya. Aduh.
Kamu tuh ngapain sih?
Jangan melakukan perbuatan yang tidak senonoh sama aku ya.
Oh, kamu tidur di sini kak?
malah bangun nampar lagi
Takut kenapa sih?
Di rumah sini.
Mana mungkin di rumah sini tuh ada ular, mana mungkin sih?
Aduh.
Di sini tuh sudah ada Pak Nagrak.
Nggak mungkin yang namanya ular bisa masuk rumah sini tuh nggak mungkin.
Percaya sih, orang ada beneran loh. Ayo.
Mana ada ular, ada.
Jangan pergi dong.
jangan tinggalin aku
Di mana ularnya, di mana?
Ularnya gede.
Saya berani, saya berani.
Mana? Nggak ada ular.
Adanya mangkok tuh loh, mangkok, mangkok tuh.
Bang, tadi beneran ada ular di situ, Bang.
Takut. Ah, kamu mah.
Gangguin.
Kamu ngerjain.
ya jangan kut serial
Juragannya pada.
Jangan sampai Kak Sinta melihat aku.
Aku harus segera pergi dari.
Ayah jangan larang aku pergi.
Aku butuh waktu untuk memikirkan ini semua.
Ayah khawatir kalau terjadi sesuatu sama kamu, Nak.
Justru karena ayah.
Aku takut terjadi apa-apa dengan aku.
Ayah, udah jangan larang aku pergi.
Kamu sabar ya, Dek.
Kakak pasti temuin kamu.
Adik kamu akan.
Lahir dan keluar dari telur ini.
kamu ada apa kesini
Ada berita bagus.
Salah satu anggota keluarga Dharma.
Kita harus menghentikan semuanya. Kenapa, Tuan Putri? Kita harus membalas dendam. Bangsa kita dibunuh. Bahkan orang tua
Bunda menyuruhku untuk mencari Adi.
Adik Putri masih hidup.
Apa kamu mengenalinya?
Ini kan telur.